Keinginan berwisata bisa menjadi dilema di tengah kondisi pandemi COVID saat ini ya.
Namun lewat dukungan teknologi ternyata kita dapat bisa berwisata dari rumah saja secara virtual.
Nah, kira-kira seperti apa sih atau ke mana saja nih objek wisata yang bisa kita nikmati secara virtual?
Saya sudah menyiapkannya tiga untuk Anda.
Iya, jadi yang pertama nih, kalau misalnya mungkin bagi Anda yang sukanya wisata sejarah.
Kemudian juga ingin memberikan edukasi ke anak-anak, ini pasti cocok nih pilihannya. Ini.
Yang pertama, kita akan berkunjung ke Museum Nasional Republik Indonesia.
Atau yang juga sering disebut dengan Museum Gajah karena ada patung gajah di depannya gitu ya.
Dan museum ini adalah museum arkeologi, sejarah, dan juga geografi.
Di museum ini dahulunya menyimpan koleksi sejarah milik pemerintah Belanda di Batavia.
dan baru dibuka untuk umum pada tahun seribu delapan ratus enam puluh delapan
Museum yang berlokasi di Jalan Merdeka Barat, Jakarta Pusat ini
Terkenal karena patung gajah perunggu di halaman depan museum.
Jadi memang Museum Gajah ini dulu atau patung gajah yang ada di depannya.
Dulu ini adalah hadiah dari Raja Siam atau Raja Thailand ya.
Dan meski saat ini kita sedang ada di rumah saja akibat pandemi,
Namun kita dapat mengunjunginya secara virtual lewat laman museumnasional.or.id.
Pengalaman kunjungan virtual ini akan membawa kita seolah-olah sedang berkunjung ke museum secara langsung.
Namun tidak hanya secara tampilan saja.
Anda juga dapat berinteraksi dengan memilih jalur perjalanan Anda ke dalam museum.
Nah, jadi mungkin bisa nanti ditambahin juga nih kalau misalnya barengan keluarga gitu ya.
Nanti setelah lihat-lihat barengan sama keluarga museumnya, nanti Anda orang tua bisa membuatkan kuis tanya jawab untuk anak Anda.
Jadi lebih seru jalan-jalan ke museumnya.
Berikutnya nih, kalau yang tadi mungkin untuk yang suka sejarah, kemudian mau kasih edukasi buat anak-anak.
Berikutnya yang suka alam, kemudian sukanya adventure.
Jangan sedih, ada juga.
Yang kedua ini adalah sebuah pengalaman.
Yang tentunya tidak akan terlupakan.
Pengalaman yang menyajikan keindahan alam Indonesia.
Tak perlu keluar uang banyak nih untuk kita dapat melihat keindahan alam Wakatobi dan juga Raja Ampat.
Keindahan alam Indonesia memang tiada duanya.
Nah, salah satunya adalah keindahan alam bawah laut Wakatobi.
Alam bawah laut yang menampilkan terumbu karang dan juga satwa laut yang indah khas Indonesia.
Dapat kita nikmati dari rumah saja melalui situs Indonesia Travel.
Lewat pengalaman video 360.
Kita dapat merasakan indahnya alam Indonesia dan juga tidak hanya Wakatobi saja nih.
Tapi juga Raja Ampat, kemudian ada juga Bali hingga Yogyakarta.
Dan semua itu bisa kita nikmati secara virtual dari rumah saja.
Nah, kalau misalnya ini sih untuk menikmati alam ini mungkin Anda bisa supaya lebih berasa di pantainya atau di lautnya.
Misalnya di rumah masak ikan bakar gitu ya sekalian.
Terus mungkin pakai baju pantai juga sambil menikmati.
berikutnya mungkin ya

Berikutnya mungkin.
Nggak terlalu suka alam ataupun pengen yang lain, sukanya dengan musik gitu ya.
Nah, ini ada juga pilihannya.
Ya, berikutnya ini adalah pengalaman konser orkestra dari rumah yang dipersembahkan oleh Erwin Gutawa Production.
Konser virtual ini dapat Anda nikmati di rumah saja, apalagi jika didukung dengan peralatan audio yang mumpuni.
Jadi siapkan speaker, kemudian juga headset yang bagus gitu ya.
Dan konser virtual ini bahkan dikerjakan dari rumah masing-masing musisi.
dan konser virtual ini bahkan dikerjakan dari rumah masing masing musisi yang memiliki konser virtual
Ini Erwin Gutawa membawa nama-nama besar seperti Tohpati, Dira Sugandi, dan ada juga Afgan untuk memberikan hiburan dengan sensasi konser di rumah Anda.
Ini juga seru sih.
Jadi misalnya di rumah nih ala-ala mau nonton konser bisa setting dengan candlelight dinner gitu ya.
Barengan sama pasangan dan juga keluarga.
Kemudian nonton konsernya secara virtual.